Jadi nggak fokus nih mata.
Iya, Neng. Sate ya, Neng?
Aku di sini, Bang.
Tante Ranti emang hebat.
Kalau dandan nomor satu deh Tete Ranti jagoannya.
Bu Endang bisa aja kan Bu Endang juga bantuin.
Saya beresin dulu pengantennya ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelum acara akad nikah ini dimulai.
Tunggu sebentar, Pak.
Linda gak mau nikah, Pa.
Linda gak.

Dinda, Dinda, ayo mau ke mana?

Bapak-bapak, ibu-ibu.
Masa kita diam aja?
kita liat dimana ini
buru pak rete
Namanya perempuan itu jinak-jinak merpati.
Dia balik lagi.
Pernikahan itu ya begitu itu.
Lu kenapa sih? Ada apa? Ngomong aja. Bau, Kai.

lo aja yang ngejar
Kayak gimana dia?
Dia. Tidak. Lo aja yang bicara. Lu kenapa biarin? Payah lo berdua lo. Dia bandel. Iya.
Dianya mau kabur.
Ya ampun, ya ampun.
Si Linda, itu si Linda kunaon?
Itu si Rina kenapa, Bu Endang?
Gak adil, ini gak adil.
Aku cuma mau nikah sama Bang Ferdi.
Bang Ferdi, abang di mana bang?
Aduh, aduh, aduh.
Si Ferdi ganteng banget kali ya.
Cigana mah ganteng menurut dia kali.
Bandel nih Neng Linda nih.
Neng, nikah aja enak loh.
Tolong!
Jangan antum.
Perahunya oleng, Bos.
Duh, kok sepi banget ya malam ini?
Kan rame nih biasanya.
Orang-orang pada ke mana nih ya?
Gua doang nih kecapean.
Jadi nggak fokus nih mata.
aku disini bang
Stres karena tekanan hidup yang berat.
Jadi joker gini banget ya.
Jomblo keren maksud lo?
Jomblo kere lah.
Masa jomblo keren sih?
Yang buat kita tertekan, kita ini jomblo.
Setiap hari kita harus mikir.
Mikir caranya dapet cewek itu gimana.
Terus kita harus mikir.
Caranya dapet duit tiap hari tuh gimana?
Belum lagi kita harus mikir.
Caranya biar gak malu sama orang tua itu gimana?
Lu kadang pinter juga ya.
Tapi bro, kalau masalah cewek, lo nggak usah pikirin.
Mending kita nikmatin aja mancingnya.
Lagian bro, cewek zaman sekarang.
Kalau kita nggak berduit alias money.
Kagak bakal ada yang mau sama kita.
Kagak bakal ada yang mau.
Iya juga sih ya. Iya.
Tapi kita harus semangat ya.
Wah, umpan gua kena nih.
Tarik, tarik, tarik, tarik.
Gua juga dapet.
Ini kayaknya gede nih.
Dapat nih, dapat.
Loh, kayaknya ada yang aneh deh.
Iya men, perasaan gue juga nggak enak nih.
Kita balik aja yuk.
Lu denger suara cewek nggak?
Yuk Bang, nikah sama Neng yuk Bang.
Siapa yang menjadi suamiku?
Iya nih, kita mancing.
Mami pasti marah nih mamam kayak gini.
Aku nggak sengaja.
Habisnya taruhnya deket aku sih.
Jadinya kesenggol kan?
Suara apa tuh?
Gak ada yang minta tolong.
Bang ini kenapa sih?
Kayak habis lihat hantu deh.
Hantunya ada di pinggir danau sana.
Bang, jangan nakut-nakutin dong.
Aku jadi takut nih.
Saya nakutin juga siapa?
Ini beneran, kita lagi dikejar hantu.
Pokoknya hantunya pakai baju pengantin deh. Iya, itu hantu.
Dulu pernah tenggelam di danau. Dia sekarang lagi gentayangan, gentayangan nyari-nyari suami pokoknya.
Serem deh. Mana calon suamiku? Mau ke mana? Muncul lagi dia.
Atau pengantin itu apa, Kak? Kamu dengar sendiri kan, hantu ini pakai baju pengantin.
Mereka bilang itu hantunya Kalinda. Bukannya Kalinda udah meninggal, tenggelam di danau.
Hari pernikahan itu. Takut. Ih, kalian ini berisik banget sih. Kan belum tahu juga.
Kita lihat aja ke sana buat buktiin. Enggak, kita pulang aja yuk. Kita lihat sebentar aja.
Kalau kalian takut,